Apa kan sekalian ketemu sama Mbak Rosa sama Al.
Soal peneror itu belum dibahas juga.
Om udah punya datanya?
Ya udah kalau gitu.
Kalau gitu yuk sekarang kita jalan ya.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada dan keterangan para saksi di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan bahwa terdakwa Andin dijatuhi hukuman 4 tahun penjara.
Dan di saat aku lagi jalanin hukuman itu.
Terus apa yang dilakukan Al?
Dia gak berusaha bebasin kamu atau apa gitu?
Aku pada saat itu belum kenal Mas Al.
Dan Mas Al benci sama aku.
Karena aku dikira sudah membunuh adiknya.
Waktu itu aku lagi menikah dengan suami pertamaku.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Rena itu anak dari suami kamu yang pertama.
Terus gimana Rena bisa berakhir di panti asuhan?
Jadi pada saat itu kan papa lagi kena stroke.
Jadi keluarga tidak sanggup untuk merawat Reina.
Dan pada akhirnya Elsa membawa Rena ke panti asuhan.
Suami kamu waktu itu gak mau merawatnya.
Waktu itu suami aku pikir kalau Rena itu adalah hasil dari.
perselembaban aku dengan roy
pertama kali aku melihatnya
aku merasa takut
aku merasa takut
aku merasa takut
aku merasa takut
aku merasa takut
Jadi dia membiarkan Elsa.
Untuk menaruh Rena di panti asuhan.
Dan pada akhirnya dia menceraikan aku.
Siapa tuh orang yang ceraiin kamu?
Di mana dia sekarang?
Udah gak apa-apa.
Lagi pula kan ini juga udah masa lalu.
Setidaknya dengan kejadian ini kan ada hikmahnya juga.
Aku ketemu dengan Mas Al.
Aku menikah dengan.
Dengan dia sekarang.
Gila.
dengan dia sekarang
Udah.
dengan dia sekarang
dengan dia sekarang
dengan dia sekarang
Sangat.
dengan dia sekarang

Kayaknya saya mau ke kamar mandi dulu.
Soalnya perut saya mules.
Dia bisa gak ke ruang makan sendiri?
Iya, kan aku udah besar.
Saya ke kamar mandi dulu ya.

Kupu-kupu.
Terbang lagi.
Wah, ini pasti kamarnya Tante Jessy.
Kamarnya bagus ya.
Maaf deh, kamu lagi ngapain di sini?
Tadi aku ikutin kupu-kupu.
Ya udah, gak apa-apa.
Sekarang kamu keluar ya.
Kamar ini mau dikunci.
Tadi abis dibersihin.
Loh, sayang, kok balik sendirian?
Iya, Mah. Soalnya mbaknya mau ke toilet juga.
Ya ampun, gimana sih anak kecil dibiarin sendirian?
karena aku yang nunggu
Aku aja suka ke kantor papa.
Jadi, Asya tanya Papa.
Aduh, hebat banget sih. Oke.
Yaudah kalau gitu sekarang kita pulang ya.
Kasian, oma kan juga lagi sakit.
Ya udah kalau gitu Om antar kamu pulang ya.
Aduh om, gak usah, nanti aku ngerepotin ah.
Kan sekalian ketemu sama Mbak Rosa sama Al.
Soal peneror itu belum dibahas juga.
Om udah punya datanya?
Ya udah kalau gitu.
Kalau gitu yuk sekarang kita jalan ya.
Aduh, terima kasih Mbak Catherine.
Dibilang enak banget masakannya.
Tante seneng banget deh.
biar aku aja
Mbak Catherine kan di sini tamu.
Iya, tante aja.
Udah tante duduk manis aja.
Tuh, Mbak Catherine ini memang rajin dan pintar deh.
Bantuin Mbak Catherine bawa ini nih.
Situ ya, Tante.

Kamu kan tamu di sini.
Sini biar aku.
Rasanya nggak enak. Oh.
Baju kamu jadi basah.
Kemarin itu sebenarnya.
Aku tahu kok.
Kamu bilang katanya kamu nggak datang.
Padahal kamu sebenarnya datang kan?
Mas Yudi lihat tahu.